Nah, selanjutnya ini polisi akhirnya menangkap YouTuber Ferdian Paleka, pelaku prank sembako berisi sampah dan bantu ini ditangkap polisi di Jalan Tol Jakarta menuju Merak.
Penangkapan pelaku prank sampah ini diunggah oleh Brigadir Muhammad Garis dalam Instagramnya Garis Luis 3.
Pelaku ditangkap bersama temannya Kamis malam dan langsung mendapat 11.538 like dan komen dari para netizen.
Brigadir Muhammad Garis mengunggah satu buah video saat penangkapan di area tol Jakarta Merak dan tiga foto setelah mereka tiba di kantor polisi.
Jadi benar-benar harus berhati-hati dalam mengungkapkan statement, tindakan di sosial media ya, karena ada konsekuensi hukum yang harus ditanggung oleh orang-orang seperti ini.
Tindakan yang sangat konyol dan tidak pantas untuk ditiru pastinya.